Saudara, polisi menangkap dua juru parkir liar karena diduga menyalahgunakan narkoba dan kasus perampokan.
Keduanya sempat jadi sorotan karena meminta uang parkir sebesar Rp150.000 di sekitar Masjid Istiqlal, Jakarta Pusat.
Satu juru parkir liar diduga menjadi pelaku penyalahgunaan narkoba setelah hasil tes urinnya positif.
Sementara satu juru parkir liar diduga menjadi pelaku pencurian dengan pemberatan.
Untuk yang berinisial J, ini juga terkait dengan kejadian pencurian dengan pemberatan.
Sehingga terhadap saudara J sudah kami tahan dan kami sangkakan pasal.